Mas Jaki, ada Pak RK, Ada Pak Ridwan Kamil, ada Erwin Aksa. Erwin Aksa.
Untuk Jakarta sendiri selain Mas Jaki, ada Pak RK, Ada Pak Ridwan Kamil, ada Erwin Aksa. Erwin Aksa.
Tapi dalam bertiga ini hubungan orang abang dengan yang dua ini?
Ada masalah semua kader Golkar. Ya. Oke.
Berarti apa yang hal pertama yang akan dilakukan apa Pak setelah ada tiga nama?
Di setiap person ataupun kader yang diberikan surat untuk tugas.
Itu wajib melaksanakan kegiatan-kegiatan.
Dalam rangka meningkatkan popularitas individunya maupun Partai Golkar.
Khusus untuk DKI, kemungkinan kan kita akan koalisi.
Karena nggak mungkin kita mengusung sendiri.
Karena kursinya cuma dapat 10 kemarin.
Tapi kalau untuk mengusung pasangan gubernur dan wakil gubernur itu harus koalisi dengan partai lain.
Nah, ini masih ada beberapa tahapan lagi. Yakin surveinya tinggi nggak, Pak? Kenapa? Yakin surveinya tinggi? Insya Allah. Pak.
Nah, untuk penjajakan komunikasi dengan partai lain itu dibebankan kepada bakal calon apa dilakukan sama pengurus partai? Kalau untuk Jakarta di DPP.
Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan